Pemerintah kembali membuka lowongan bagi warga yang berminat menjadi abdi negara.
Menjadi pegawai negeri sipil.
Pemerintah tampaknya tengah berusaha merekrut sebuah generasi baru.
Pegawai negeri yang siap bekerja di tengah efisiensi fiskal dan tuntutan produktivitas tinggi.
Lantas benarkah belanja pegawai negeri menyedot hingga lebih dari seperempat total anggaran pemerintah?
Anggaran belanja abdi negara saya ulas untuk Anda pada sore hari ini. Kita lihat bersama.
Seperti apa bahwa ini penerimaan pasti banyak yang antusias.
Karena sudah banyak saya beredar di WhatsApp group dan lain sebagainya.
Bahwa akan ada rekrutmen di berbagai kementerian ya.
Dan bagi para anak muda yang sudah menyelesaikan sekolah tinggi, pendidikan tinggi mungkin bisa mencobanya.
Lalu kita ingin bertanya seperti apa sebenarnya anggaran belanja pemerintah.
Kita lihat untuk beberapa anggaran belanja pemerintah.
Tiga besarnya adalah untuk gaji pegawai, kemudian belanja barang, kemudian belanja modal.
Saya menarik apa yang disampaikan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani pada beberapa waktu yang lalu.
Yang menyatakan bahwa sesungguhnya gaji pegawai yang bernilai sekitar 340.
3,3 triliun rupiah.
Jadi kalau Anda saat ini menjadi pegawai negeri.
Atau misalnya orang tua Anda, saudara Anda yang menjadi pegawai negeri.
Dari Sabang sampai Merauke, berapa besar negara menggaji Anda?
Inilah totalnya 343,3 triliun rupiah dengan level masing-masing.
Ada golongan biasanya pegawai negeri ya, golongan 3A, 3B, 3C dan lain sebagainya.
Sesuai dengan periode yang juga seharusnya mereka bisa mendapatkan kenaikan.
Lalu diikuti oleh belanja barang yaitu Rp296,6 triliun.
Lalu diikuti oleh belanja modal dengan Rp194,3 triliun.
Lalu apa bedanya gaji pegawai dengan belanja barang dan belanja modal?
Untuk belanja modal misalnya, itu untuk beberapa proyek-proyek.
Misalnya untuk beberapa hal penting bagi operasional pemerintah sepanjang tahun tertentu.
Namun untuk uji pegawai yang sempat juga disebutkan oleh Ibu Menteri Sri Mulyani adalah.
Jadi kalau misalnya bentuknya pie chart, misalnya gini.
nah ini nih yang hanya sudah mengambil
Untuk pegawai negeri sipil sendiri.
Jadi yang diharapkan adalah harusnya impas gitu.
Harusnya itu mendapatkan produktivitas yang sama dengan yang dikeluarkan oleh pemerintah.
Jadi harus produktif gitu.
Dan lalu bagaimana realisasi belanja barang dan modal semester
Kita lihat bersama untuk belanja pegawai.
Kita lihat semester 1 2017 di APBNP 2017.
Itu sekitar Rp93,6 triliun.
Dan jangan lupa ada gaji ke-13 ya untuk bagi pegawai.
Udah gajinya 13 kali, kemudian beberapa tunjangan.
Sudah sewajarnya kalau kemudian melayani masyarakat dengan sincere, dengan tulus gitu ya.
Dan kemudian untuk belanja modal realisasinya sebesar Rp47,5 triliun.
Belanja barang demikian, dan begitu juga dengan belanja bansos.
Jadi untuk perbandingan ini menunjukkan bahwa realisasi belanja pegawai itu lebih paling besar ya.
Di antara beberapa porsi-porsi belanja pemerintah selanjutnya.
Artinya kalau sudah belanjanya besar.
Produktivitasnya juga linear.
Harusnya produktivitasnya juga sama.
Dan juga memiliki inovasi inovasi tertentu.
Dan jangan lupa tugas utamanya adalah mengabdi untuk negara.
Melayani masyarakat Indonesia.